Dan di studio malam hari ini sudah bergabung dengan saya salah satu pengamat penerbangan Indonesia, ada Pak Alvin Lee.
Pak Alvin, terima kasih sudah bergabung di Breaking News Indonesia malam hari ini.
Kita akan membahas dari kacamata Anda, dari pengamatan Anda, dan juga mungkin dari analisa Anda bisa menjawab banyak sekali pertanyaan.
Apa sih yang menjadi penyebab jatuhnya pesawat Lion Air JT610 ini?
Yang pertama, yang paling menjadi pertanyaan semua orang, ini kan pesawat baru, baru bulan Agustus kemarin.
Dioperasikan usianya berarti kurang lebih 3 bulan.
Kita lihat Pak Alvin ini bisa dicoret-coret juga. Yang pertama kita akan lihat ini baru beroperasi 800 jam terbang, kurang dari 3 bulan.
Kapasitasnya ini spek-speknya ya kira-kira ya, panjangnya 39,5 meter, Anda bisa lihat juga kemampuan jarak tempuhnya 6.150 km.
Kemudian mengurangi penggunaan bahan.
Bakar, karena ukuran propeller. Artinya saya bisa bilang ini pesawat lumayan canggih dong, lumayan kekinian.
Oke, lalu pertanyaannya kenapa pesawat yang paling canggih saat ini dan di Indonesia Lion Air adalah maskapai terbanyak.
Yang memiliki pesawat 737 MAX 8 ini, kemudian pesawat ini bisa jatuh.
Ya, sebaiknya kita tidak berasumsi bahwa pesawat ini mengalami.
Kecelakaan karena masalah teknis. Tapi kalau tadi bilang bahwa pesawat masih baru kok bisa jatuh, berarti kan berasumsi karena teknis kan, belum tentu teknis juga.
Karena kita belum tahu apa nanti hasil penyelidikan KNKT. Tapi kalaupun kita bicara teknis, namanya barang mekanik buatan manusia ya. Bisa saja setelah dipakai sekian jam, itu kan pesawat ini dipakai 800 jam, sudah berapa puluh kali mendarat atau berapa ratus kali mendarat.
Itu kan harus diperiksa.
Sistem roda pendaratan.
Sistem hidrolisnya. Ada evaluasi artinya. Itu setiap berapa, Pak?
Ada jamnya dan itu ada manualnya. Misalnya setelah 1000 jam itu harus ada pemeriksaan yang lebih menyeluruh ya, namanya C-check, pemeriksaan besar dan sebagainya.
Jadi pesawat ini harus disiplin dalam perawatan dan pemeriksaan. Misalnya 100 jam apa yang harus diperiksa, apa yang harus diganti itu.
Kalau untuk tes-tes ini, artinya pesawat-pesawat yang baru saja beroperasi atau baru digunakan, memang idealnya berapa?
Berapa jam sudah ada jam terbang kah gitu? Artinya ada uji coba terlebih dahulu.
Oh iya, pesawat ini diproduksi, PKLQP ini diproduksi kalau nggak salah produksi bulan Juli.
Tapi bulan Agustus baru diserah terimakan kepada Lion dan dioperasikan di Indonesia.
Jadi ketika diserahkan kepada Lion itu bukan dari nol karena di Boeing sendiri dia sudah diuji, dipastikan memenuhi persyaratan.